Vietnam akhirnya untuk pertama kalinya meraih medali emas di cabang olahraga sepak bola pada ajang SEA Games 2019 di Manila, Filipina.
Vietnam mengubur ambisi tim Garuda Muda setelah menang dengan skor 3 gol tanpa balas di partai final.
Setelah melalui perjuangan yang tak kenal lelah sejak babak penyisihan, tim Garuda Muda Indonesia akhirnya belum berhasil meraih medali emas dari cabang olahraga sepak bola pada ajang SEA Games tahun 2019 di Manila, Filipina.
Kekalahan dari Vietnam ini sekaligus membuyarkan harapan dari anak-anak asuh Indra Sjafri dan juga jutaan pencinta sepak bola di tanah air untuk mengulang kembali sejarah di tahun 19.
Saat terakhir kali timnas Indonesia mampu merebut emas di cabang olahraga sepak bola saat SEA Games juga berlangsung di Manila, Filipina.
Gol dari satu gol tambahan dari Hung Dung Do memastikan Vietnam untuk pertama kalinya merebut emas dari cabang sepak bola pada ajang SEA Games.
Ya sebenarnya sedih sih, cuman kita tetap optimis.
Dan kita tetap berterima kasih sama perjuangan pemain timnas kita.
Ya, gagal lagi. Kita udah berharap emas, tapi ini yang terbaik.
Ya, Indonesia udah memberikan yang terbaik.
Komentarnya tadi ngeliat game tadi gimana, Mas?
Sedih lah pokoknya, susah dikatakan dengan kata-kata.
Apa pun itu, kekalahan ini bukanlah akhir dari segalanya.
Dan sudah semestinya bisa menjadi cambuk bagi timnas untuk dapat tampil lebih baik ke depannya.